Kita bisa lihat siapa tahu bisa bantuin Nino cari Elsa. Ayo, ayo, ayo. Ya. Bentar, Pak. Iya, No. Nino gimana? Udah ketemu Elsa? Udah, Ma. Alhamdulillah. Elsa.
Biar cepet sembuh ya. Aku mau bobo sama mama. Tapi.
Malam ini biarin di sini aja ya. Ya udah kalau gitu titip Rena ya. Kalau gitu.
Ya. Sayang, Oma pulang ya. Hati-hati, Oma. Oma pulang ya. Yuk, udah sayang. Bye. Bye, Oma. Kabarin kalau sampai rumah.
Apa ke rumah papa?
Gak mungkin dia ke rumah Andin.
Andin kan lagi di rumah sakit.
Elsa ke rumah mama.
Elsa sekarang mau ke arah Bogor.
Dia kecelakaan, Nino.
Tadi mobilnya keluar asap.
Apa jangan-jangan mau meledak?
Makasih informasinya, Ma.
Gimana?
Ternyata sekarang lo takut sama gue.
Gak berani datang ke sini.
Gak berani ketemu sama gue.
Seorang Aldebaran sudah takut sama Angga.
Lagi sibuk ngurusin istri.
Udah mau mati belum?
Atau mungkin nafasnya udah mau putus.
Maaf mengecewakan Anda, Erlangga.
Tapi istri saya selamat.
Jangan senang dulu.
Permainan baru dimulai.
Walaupun gue ada di dalam sini.
Saya paling tidak suka diancam.
Ampun, Bos, takut.
Gua tunggu lu datang besok.
Dan gue buktiin.
Gua gak asal ngancem.
Kenapa perasaan gue gak tenang?
Ngapain coba?
Kabur sampai ke Bogor.
Keluarin aku dari sini.
Iya, sabar. Kamu tenang sekarang ya.
Kamu mundur, kamu mundur.
kamu gak apa apa

Sabar, sabar, aku keluar kamu.
Aku nggak bisa nih, nggak bisa digerakin.
Enggak.
tidak bisa lagi
Semua teman-teman di Bogor untuk coba.
Bentar, Pak. Iya, No. Nino gimana? Udah ketemu Elsa?
Udah, Ma, alhamdulillah Elsa udah sama aku. Dia baik-baik aja kok, Ma.
Saya nggak akan biarin Angga menyakiti kamu lagi.
Kamu gak apa-apa?
Nah gitu dong, Mama seneng lihat kalian udah rukun begini. Gitu dong.
Sa?
Untungnya dia gak apa-apa.
Syukurlah kamu gak apa-apa, Sa.
Papa minta kamu untuk lebih menjaga Elsa ya.
Kewajiban kamu sebagai seorang suami.
Kalau istri kamu bahagia, Allah juga pasti akan berkahi kamu juga.
Tapi aku minta mama sama papa jangan ulangin lagi yang tadi.
Sekarang kalian istirahat ya.
Pasti kalian capek kan?
Ayo Nino ajak dong ke kamar.
Mau istirahat nggak?